Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan Mahfud MD menegaskan.
Pemanggilan Muhaimin Iskandar atau Caimin oleh KPK adalah proses hukum biasa.
Bukan merupakan politisasi hukum.
Mahfud menambahkan Caimin dipanggil KPK hanya untuk dimintai keterangan.
Terkait kasus saat ia menjabat sebagai Menteri Tenaga Kerja dan Transmigrasi.
Dipanggilnya Muhaimin oleh KPK ini bukan politisasi hukum.
Tetapi proses hukum biasa.
Karena menurut saya politisasi hukum itu artinya menggunakan hukum.
Sebagai alat politik untuk kepentingan politik.
Sedangkan ini kasus ini kan sudah lama.
Sudah lama dan terjadi ketika Muhaimin menjadi Menteri Tenaga Kerja.
Tersangkanya sudah ada.
Jadi karena ini proses hukum, jadi mencari sambungan-sambungan Muhaimin itu.
Ya diminta memberi keterangan saja.